Inilah Muhammad Rifki Fanura dan Muhammad Rizky Fanura.
Dua anak kembar penyandang tunanetra.
Dua anak penyandang disabilitas ini adalah saksi hidup.
Betapa Syekh Ali Jaber memiliki rasa cinta yang begitu besar.
Kepada sesama semasa hidupnya.
Rifki dan Rizky, begitu mereka dipanggil.
Dua bocah kembar ini adalah dua dari sekian banyak penyandang disabilitas.
Yang pernah menerima Al-Quran Braille digital dari Syekh Ali Jaber.
Syekh Ali Jaber berpesan agar kedua putra pasangan Nurwaladi dan Eva Kustanti ini.
Menjadi hafiz Quran dan menjadikan Quran sebagai pedoman hidup.
Quran digital pemberian Syekh Ali Jaber sangat membantu si kembar.
Dalam menghafal Al-Quran.
Al-Quran tersebut dilengkapi sensor yang akan membacakan Al-Quran secara otomatis.
Yang memudahkan penyandang tunanetra dalam membaca dan menghafal Al-Quran.
Sekolah saya jalan-jalan ke Balai Sudirman. Nah, situ saya.
Ketemu sama Pak Ustadz Ali Jaber langsung dikasih.
Quran itu pasti nanti bakalan saya baca terus, dan kalau misalnya nanti cita-cita saya terwujud.
Buat jadi profesor, saya bakalan ciptain Al-Quran yang sama dan saya bakalan bagikan juga.
Senada dengan kedua putranya, Eva Kustanti juga mengaku sedih.
Mendengar kabar wafatnya Syekh Ali Jaber.
Bagi Eva, Syekh Ali Jaber merupakan pejuang bagi anak-anak tunanetra di Indonesia.
Saya ingat sekali momen.
Momen.
Saat Rifki naik ke panggung itu menerima Quran.
Diusap kepalanya, dicium tangannya, lalu Syekh Khalid Jaber bilang,
Semoga kau menjadi hafiz Quran.
Terusnya pokoknya jadikan Al-Quran ini sebagai pedoman hidup.
Tidak hanya mengaji, kedua putra kembar dari Eva Kustanti itu juga lihai dalam bermain musik.
Keterbatasan dalam penglihatan.
Tidak menghalangi mereka dalam bermain drum dan keyboard.
Sebagai seorang ibu yang memiliki dua anak dengan kebutuhan khusus,
Eva berharap agar pemerintah memberikan hak dan kesempatan yang sama.
Kepada anak-anak penyandang disabilitas di Indonesia.
Budi Tanjung, Jakarta.